Jarum pentul yang bersarang selama kurang lebih 3 minggu di dalam tubuh Irma Sopiani
Gadis 16 tahun asal Dusun Ciseruh, Desa Kadakjaya, Kecamatan Tanjung Sari, Kabupaten Sumedang,
Berhasil dikeluarkan dengan cara operasi di Rumah Sakit Hasan Sadikin, Kota Bandung, Rabu sore.
Operasi dilakukan setelah sebelumnya jarum tersebut gagal diambil dengan menggunakan alat bronkoskop.
Biaya operasi sepenuhnya ditanggung BPJS Kesehatan.
Tim dokter yang menangani operasi menyatakan saat dilakukan operasi jarum tersebut sudah berkarat.
Dan dikhawatirkan dapat menimbulkan infeksi.
Tidak ada pemulihan khusus pasca operasi, namun dibutuhkan latihan pernafasan. Kalau dia ke kanan biasanya lurus ke bawah. Kalau dia ke kiri
Jadi nggak lama sih tadi sebetulnya kita mulai jam 4, nggak sampai 1 jam.
Karena memang jarumnya itu sudah di paling pinggir dari saluran pernapasan.
Lebih mudah untuk kita mengambilnya.
Hasilnya sih jarumnya terambil.
Cuman karena sudah 3 minggu, itu jarum itu kan kalau masuk ke saluran pernafasan lembab ya.
Jadi dia berkarat.
Jadi yang kita takutkan adalah adanya infeksi.
Jarum-jarumnya sudah terambil.
Cuman karena ada besi yang berkarat, kita takutkan infeksi.
Pasiennya sih sudah sadar, barusan juga sudah bangun.
ICU.